Mata yang tidak pernah meleset dengan mengincar sasaran.
Mata yang tidak bisa ditipu oleh sulap orang.
Mata yang bisa membedakan mana manusia.
Dan satu lagi kelebihan mataku.
Aku bisa mengenali dan menguasai jurus lawan.
Riwayat.
Mereka telah menguasai jurus gabungan dari kedua senjata setan itu.
Kau akan mati.
Ternyata masuk ke dalam istana Pajajaran tidak sesulit yang aku bayangkan.
Sekarang aku akan menyusup ke kamar Subang Larang.
Aku harus mencari tahu disembunyikan di mana dia.
Tenang sekali malam ini.
Tidak ada suara keributan.
Si mulut besar dari Japura.
Kanuragannya tidak dapat aku remehkan.
Lebih baik aku menghindari keributan dengannya.
aku tidur disitu
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Ah, siap.
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku
Aku
Aku
aku akan menang
Aku.
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku.
Aku.
Aku.
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku.
No.
Aku.
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku
aku akan menang
Aku.
Aku
aku akan menang
Aku
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Kau
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku
aku akan menang
Aku
aku akan menang
Aku.
Aku.
Aku.
aku akan menang
aku akan menang
Aku
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku akan menang.
Aku
Aku
aku akan menang
Aku akan menang.
aku akan menang
aku akan menang
Aku
Aku akan menang.
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku.
Aku.
Aku
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku
aku akan menang
Aku.
aku akan menang
Aku seperti mengenal.
Ajian yang dia mainkan.
Kau bisa menggunakan ajian Suket Kalajana.
Dengan melihat apa pun itu, aku bisa menguasai jurusnya.
Dewata menganugerahiku dengan mata yang sangat hebat.
Mata yang tidak pernah meleset dengan mengincar sasaran.
Mata yang tidak bisa ditipu oleh sulap orang.
Mata yang bisa membedakan mana manusia, mana siluman.
Dan satu lagi kelebihan mataku.
Aku bisa mengenali dan menguasai jurus lawan dengan melihatnya.
Tidak mudah untuk mempelajari ajian itu.
Kalau kau tidak percaya.
Aku akan membunuhmu dengan jurusku sendiri.
Aku akan menang.
Aku terpaksa melakukan ini kepada dirimu. Astagfirullahaladzim.

Aku
Sepertinya ini kamar Subang.
Tempat ini adalah tempat terakhir jasad Subang Larang disemayamkan.
Aku ingin tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Dan di mana jasad Subang Larang disembunyikan?
Aku bersumpah akan membalaskan dendam.
Aku akan berjanji untuk menemukan di mana pun Subang Larang berada saat ini.
Hilingkeun kejadian di tempat ini.
Gusti Ratu telah meninggal.
Apa yang aku lihat?
Pada saat Subang Larang sedang meninggal.
Aku ingin tahu kejadian sebelumnya.
Ilingkeun kejadian di tempat ini.
Aku ingin tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Dan di mana Subang Larang disembunyikan?